Partai Persatuan Pembangunan atau P3 bakal menyiapkan calon wakil presiden atau cawapres.
Untuk mendampingi Ganjar Pranowo yang secara resmi telah diumumkan oleh PDIP.
Sebagai calon presiden untuk pemilu 2024 mendatang.
Upaya P3 menyiapkan calon wakil presiden ini disampaikan oleh PLT Ketua Umum Muhammad Mardiono.
Dalam open house di kediamannya di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Senin siang.
Penyiapan cawapres ini perlu segera dilakukan.
Untuk merespon langkah PDIP yang sudah mengumumkan Ganjar sebagai calon presiden untuk pemilu mendatang.
Sayangnya Mardiono tidak ingin menyebut siapa kader P3 yang disiapkan untuk menjadi calon wakil presiden.
Berpasangan dengan Ganjar Pranowo.
Bisa mengajukan wapres untuk mendampingi Ganjar tidak ubahnya mengulang sejarah.
Saat Hamzahas menjadi wakil presiden Megawati Soekarno Putri pada 2009.
P3 ini dulu kan juga belum lama ya.
Diberi amanah oleh rakyat ya untuk ketua umumnya itu menjadi wakil Presiden Republik Indonesia.
Mewakili Presiden Republik Indonesia, tokoh wanita yang pertama di Indonesia.
Yaitu putra proklamator kita, Bung Karno, yaitu Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang mendampingi itu adalah Pak Hambiah Has, adalah Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan. Nah,
Artinya bahwa ya P3 akan memperjuangkan kembali.
Agar sekiranya Partai Persatuan Bangunan juga diberi kesempatan oleh umat.
Untuk juga diberi amanah menjadi bagian dari memimpin bangsa ini, mungkin di wakil presiden.